Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected. Kementerian Kesehatan menyatakan kalau vaksin COVID-19 akan segera masuk ke Indonesia.
Meski begitu, Ikatan Dokter Indonesia atau IDI justru meminta agar vaksinasi tidak dilakukan tergesa-gesa.
Apakah narasi vaksin ini betul menjadi solusi permasalahan di tengah pandemi?
Kita akan bahas bersama Ahmad Yuryanto, Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Penular Kementerian Kesehatan.
Dan juga ada Pak Zubairi Jurban, yaitu Ketua Satgas PBID untuk COVID-19.
Selamat malam Bapak-bapak.
Oke, sambil mungkin kita menunggu Pak Zubair ya.
Saya ke Pak Yuri terlebih dahulu. Pak Yuri, selamat malam, apa kabar?
Oke, Pak Yuri, kenapa vaksinasi yang katanya akan disuntikan di bulan November nanti
Untuk sementara di tahap awal ini hanya diperuntukkan untuk golongan usia 18 sampai dengan 59 tahun.
Apakah di luar kelompok usia ini artinya tidak menjadi prioritas atau seperti apa?
Kita baru punya data dari hasil uji klinis itu kan di kelompok usia 18 sampai 59 kan.
Kita belum punya data uji klinis di luar kelompok usia itu.
Jadi kan kita tidak akan melakukan sesuatu yang beresiko.
Kita bukan mengabaikan, tetap bahwa di tahun 2021 para ahli di dunia pun juga mulai berpikir.
Untuk kelompok usia.
Ini yang harus masih kita pelajari.
Karena prinsipnya hati-hati ya itu jadi prinsip deh.
Artinya masih ada potensi kan, masih ada kesempatan di luar kelompok usia 18-59 ini.
Akan mendapatkan vaksin yang sama atau yang berbeda nantinya?
Ya, justru itu kan masih akan kita teliti ya.
Yang mana itu yang nanti paling cocok, apakah pada kelompok vaksin ini.
Sudah ada data uji klinisnya di kelompok tentang usia di luar 1859.
Oke, Pak Yuri sudah bersama kami juga malam hari ini melalui sambungan Zoom.
Ada Pak Zubairi Jurban. Pak Zubairi, selamat malam.
Oke.
Pak Zubairi, melalui sambungan telepon juga sudah mendengar suara saya, Pak Zubairi?
Kedengeran ya.
Oke, Pak Zubairi, di sambungan telepon juga ada Pak Ahmad.
Yurianto, tadi saya bertanya kenapa hanya ada di kelompok usia 18 sampai dengan 59.
Saya ke Pak Zubairi, hari ini ke IDI, Ikatan Dokter Indonesia mengirimkan surat kepada Kementerian Kesehatan.
Yang menyatakan bahwa boleh saja vaksin disuntikan.
Tapi sebenarnya vaksinasi ini coba deh jangan dilakukan terburu buru atau tergesa gesa.
Kenapa Anda melihat atau menangkap kekhawatiran dari teman-teman IDI?
Bahwa ini agak sulit direalisasikan dalam waktu dekat, Pak Zubairi?
Vaksin ini ceritanya gini dulu.
Semua vaksin di dunia ini sebetulnya sebelum dipakai perlu lolos uji klinik fase.
Ini kedengaran jelas ya, Mbak?
Oke, belum ada yang lolos fase 3.
Jadi kita ingin yang sudah lolos fase 3 dan supaya aman dan efektif.
Namun memang di beberapa negara lain itu ternyata bisa memakai atas izin emergency authorization.
Nah, kalau emergency authorization ini memang dilaksanakan di China dan juga di Rusia.
Hanya untuk kami yang mendapat prioritas pertama vaksinasi ini.
Ada beberapa pertanyaan.
Apakah benar sudah efektif dan aman atau tidak.
China memakai itu.
Kemudian Rusia juga.
Kemudian Amerika untuk beberapa obat juga memakai emergency use authorization.
Sedangkan kami melihat bahwa misalnya Brazil saja yang sudah selesai fase 3 pada 9.000.
Orang belum mau mengeluarkan datanya, mereka menunggu 15.000 orang.
Jadi masih ragu-ragu untuk bilang bahwa aman dan efektif.
Jadi kami menginginkan agar anggota kami dan juga masyarakat mendapatkan vaksin yang pasti aman dan efektif.
Dan mungkin juga kalau pakai emergency autorisasi ini kan sebetulnya kewenangan ada di BPOM, Badan POM.
Jadi memang pemerintah perlu juga mendapat masukan.
Dari BPOM untuk izin ini dan juga ada juga ITAGI.
Ada badan pemerintah untuk advokasi masalah vaksinasi ini.
Dan juga ada badan yang dari WHO namanya SAGE.
Nah, ini juga perlu kita mendapat masukan.
Nah, kalau sudah ada masukan dari Itagi, dari Badan POM, dari WHO,
Apalagi kalau sudah mendapatkan data tambahan dari.
China kan dari 25 Juni memberikan izin untuk memakai pada militer.
Siapa tahu sudah selesai beberapa juta.
Nah, itu kalau ada datanya tentu lebih mudah dari ID untuk memberikan rekomendasi.
Jadi inginnya kita memang sesuai dengan instruksi Pak Presiden.
Maunya sesegera mungkin, namun yang jangan tergesa-gesa.
Artinya kalau misalnya nakes ini kan menjadi salah satu kelompok prioritas kan.
Untuk penyuntikan vaksin kan di tahap yang awal.
Kalau tidak ada jaminan aman, garanti tadi.
Masih pikir-pikir begitu Pak Zubairi ya?
Tapi ada kabar baik.
Kabar baiknya adalah vaksin dari China dan vaksin dari AstraZeneca itu.
Ada harapan akhir November dan awal Desember itu sudah.
Selesai fase 3-nya dan akan segera dievaluasi dan disampaikan.
Nah, siapa tahu kalau pada akhir November dan juga dari AstraZeneca itu sudah ada selesai fase 3-nya.
Dua-duanya, maka memang kita harus sesegera mungkin memulai vaksinasi.
Oke, yang menjawab bisa pertanyaan Pak Zubairi aman atau tidak, saya ke Pak Yuri.
Silakan boleh Pak menanggapi pertanyaan dari Pak Zubairi dari perwakilan IDI.
Artinya kepastian atau jaminan aman atau tidak.
Apakah juga sudah melewati emergency use authorization? Itu seperti apa?
Ini akhirnya menjadi catatan dan juga kekhawatiran banyak pihak, Pak Yuri, di luar sana.
Iya, iya betul. Jadi kehati-hatian menjadi prinsip utama kita ya.
Oleh karena itu sekarang kan tim yang dari Badan POM sudah berada di China.
Untuk mempelajari.

Yang sudah dilakukan di berbagai negara yang sudah selesai.
Kemudian yang kedua dari ini kekhasan kita juga.
Kita juga mengirimkan tim dari Majelis Ulama dan Kementerian Agama.
Untuk juga mengawal proses secara langsung untuk sertifikasi kehalalan.
Sehingga nanti bendera start kita vaksinasi itu menunggu dari Emergency Use Authority.
Dari Badan POM kita.
Dan sertifikat kehalalan dari Majelis Ulama.
Kalau ini semuanya sudah keluar, baru kita akan melaksanakan vaksinasi.
Jadi bukan berarti kita akan melaksanakan vaksinasi tanpa dua hal itu.
Karena inilah prinsip kehati-hatian yang kita pakai.
Sekali lagi kuncinya adalah bagaimana hasil inspeksi atau peninjauan.
Termasuk mempelajari sharing data Badan POM yang sekarang sedang berada di China.
Dan kemudian juga bagaimana proses itu bisa dipantau dan dilihat.
Serta diuji oleh lembaga kehalalan, sertifikasi kehalalan, jadi MUI dan Kementerian Agama.
Kalau dua-duanya ini sudah kita dapatkan, maka kita akan baru memulai vaksinasi di tanah air kita.
Oke, banyak yang berpikiran bahwa sebenarnya jalan keluar atau solusi dari pandemi ini.
Adalah dengan kehadiran vaksin itu tadi ya.
Jadi vaksin adalah solusi.
Pak Yuri, di luar sana masih banyak juga orang yang sanksi.
Tadi saya bacakan beberapa komentar dari warganet juga.
Karena WHO sendiri pun masih sangsi bahwa sebenarnya kehadiran vaksin-vaksin.
Yang sekarang tengah dalam tahap uji klinis atau pengembangan ini.
Bisa disuntikan di bulan November atau Desember.
Karena paling cepat sebenarnya mungkin akhir Desember atau juga awal tahun depan.
Dan ada proses produksi, ada proses distribusi sehingga kemunculannya.
Yang paling possible waktunya adalah pertengahan 2022.
Bagaimana menjawab itu, Pak Yuri?
Satu hal yang harus kita pahami bersama ya.
Bahwa vaksin itu adalah secondary prevention.
Yang primary prevention mencegah paparan adalah protokol kesehatan.
Jadi vaksin itu tidak mencegah kita dari terpapar penyakit.
Tetapi mencegah kita untuk jatuh sakit manakala terpapar.
Ataupun kalau sakit tidak jatuh dalam kondisi berat.
Jadi salah kalau kemudian diyakini bahwa vaksin ini akan menghentikan cerita pandemi.
Tetap primary prevention-nya adalah protokol kesehatan.
Vaksin adalah secondary prevention.
Jadi ini yang harus kita pahami.
Jadi tidak boleh ada kesan kalau sudah ada vaksin selamat tinggal masker.
Tidak, ini tidak ini.
Karena dia hanya secondary prevention ya.
Saya kembali ke Pak Zubairi. Pak Zubairi,
Secondary prevention itu yang teman-teman dari IDI juga lihatkah?
Tapi sayangnya masih banyak yang belum memahami ini sebagai secondary prevention.
Seperti tadi katanya Pak Yuri.
Iya, tapi di luar itu kami amat appreciate bahwa vaksin ini diperlukan.
Intinya pada pandemi ini kita perlu total football.
Semua upaya perlu diikhtiarkan.
Baik vaksin, baik untuk pakai masker.
Jaga jarak, terus itu semuanya amat sangat diperlukan.
Jadi kami amat appreciate bahwa pemerintah ingin mengadakan vaksin ini.
Dan memberikan kepada nakes sebagai prioritas.
Hanya kami tentu ingin menjaga sesuai dengan standar pengetahuan kami.
Dan standar kedokteran agar semua berlangsung aman dan efektif.
Oke, menjawab kekhawatiran after effect atau efek samping juga seperti apa Pak Zubairi?
Kalau tadi kita tampilkan.
Juga grafis ada beberapa efek samping dari beberapa vaksin yang tengah dalam tahap uji klinis.
Seperti Sinovac, kemudian AstraZeneca, itu punya efek samping.
Dari IDI juga melihat ini sebagai salah satu kekhawatiran atau concern besar?
Oh ya, kalau efek samping yang terdokumentasi itu yang pertama AstraZeneca.
Itu ada satu kasus.
Itu efek sampingnya agak banyak, namun mereka tidak menguakkan data rinciannya.
Menunggu analisa apakah efek samping yang ada itu sebab akibatnya dari vaksin atau bukan.
Jadi intinya kita ingin melihat manfaat dan efek samping pada uji klinik dengan skala besar.
Artinya kalau sudah puluhan ribu orang divaksinasi.
Oke, Pak Yuri, penting juga untuk masyarakat terkait dengan elaborasi pemahaman terkait dengan vaksin COVID-19.
Karena banyak sekali di luar sana yang akhirnya seakan terlena dengan kehadiran vaksin ini.
Tidak sadar seperti tadi yang Pak Yuri sampaikan.
Ini sebenarnya adalah secondary prevention, Pak Yuri.
Ya, inilah yang menjadi risk communication kita ya.
Ekspektasi masyarakat terhadap vaksin luar biasa karena memang kita sadar kita semua sudah capek.
Tapi pandemi ini. Kita berharap memang kita bisa mengatasinya dengan baik.
Tetapi harus kita ingat bahwa pandemi ini menyerang banyak negara.
Jadi bukan sebuah jaminan manakala satu negara sudah mampu melakukan vaksinasi seluruhnya akan bebas, akan aman.
Karena kan negara yang lain belum tentu sudah selesai.
Kita lihat di China saja sampai sekarang begitu ketatnya setiap kunjungan ke Beijing atau ke China, ke mainlandnya pasti dikarantina 14 hari.
Sekalipun swabnya negatif.
Tetap aja semuanya harus karantina 14 hari.
Inilah yang harus kita pahami bersama.
Oleh karena itu masyarakat juga saya mohon juga memahami ini.
Kami tidak akan intinya untuk memberikan edukasi bahwa vaksin ini bukan akhir dari pandemi.
Masih panjang cerita tentang pandemi.
Sebenarnya perubahan perilakulah yang bisa mengakhiri ini semua.
Dan ini juga harus dilakukan dengan disiplin terus menerus dan ini seluruh dunia.
karena ini kan pandemi
Ini kan pandemi.
Bukan hanya penyakit yang ada di negara kita saja.
Ini yang menjadi penting.
Oke, itu yang menjadi penting ya.
Baik, Bapak-bapak, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam Pak Ahmad Yuryanto dan juga Pak Zubairi Jurban.
Malam, Prof Yuri.
Malam Selamat malam, Pak Zubairi.